Ya, pemirsa, suasana haru mewarnai pertemuan kedua orang tua korban penculikan dengan anaknya yang telah hilang sejak Selasa pagi.
Korban berhasil ditemukan bersama seorang pria yang diduga penculik pada Kamis pagi.
Penculikan ini pun sempat terekam kamera CCTV Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Purnomo dan Siti Musarifah, orang tua korban penculikan tak bisa menyembunyikan rasa gembiranya.
Di Mapolsek Tegalsari, Surabaya, Kamis siang, mereka dipertemukan dengan putrinya SR 5 tahun yang hilang selama 2 hari.
Purnomo sang ayah tampak bahagia dan beberapa kali mencium SR yang ada di pangkuannya.
Pria 40 tahun ini pun tampak sesekali mengusap air mata.
Inilah detik-detik video rekaman CCTV yang memperlihatkan Ibu Syakila berjalan berdampingan bersama pelaku penculikan di trotoar sebelum berpisah.
peristiwa penculikan ini terjadi selesai lalu saat syakila berjalan berjalan berjalan
Kila diajak ibunya mengurus asuransi di bank di daerah Jalan Sutomo, Surabaya.
Dalam perjalanan, sang ibu bertemu dengan pria tak dikenal.
Pria ini lalu menawarkan bantuan menjaga sang anak, namun sang anak justru diculik.
Kasus penculikan ini terungkap setelah ada laporan dua wanita yang sempat melihat korban di rumah kos bersama pria tak dikenal.
Setelah memastikan cocok dengan foto yang viral di media sosial.
Kedua wanita ini melapor ke polisi dan pelaku pun ditangkap di rumah kosnya di Jalan Karangan, Surabaya.
Suami saya itu kerja tadi, terus lihat koran, terus langsung pulang dia ngasih tahu saya itu tadi.
Kalau anak itu yang kemarin diantar pulang, diantar ke kos-kosan.
Kepada petugas, tersangka mengaku ingin merawat anak ini.
Karena korban memiliki umur yang sama dengan anak tersangka yang dibawa oleh istrinya.
Sehingga ia ingin merawat korban seperti anaknya sendiri.
Itu dia ya.
Ini informasinya memang sempat viral, begitu menyebar di media sosial.
Hingga akhirnya dapat ditemukan ya, masyarakat memang harus proaktif sih untuk hal ini.
Iya, terima kasih kepada masyarakat yang membantu secara aktif melaporkan kepada pihak berwajib ya.
Sehingga akhirnya malahan bisa kembali mempertemukan antara sang anak dan juga kedua orang tuanya.
Betul sekali. Nah, ternyata ada yang menarik juga dari keberhasilan pengungkapan kasus penculikan di Surabaya ini.
Ya, Kapolsek Telagasari menunaikan nazarnya untuk menggendong warga yang melaporkan keberadaan korban.
Coba kita lihat aksinya pemirsa ya.
Nah, ini dia.
Aksi Kapolsek Tegalsari Surabaya, Kompol David Trio Prasojo dan juga anggotanya yang sedang menggendong dua orang warga yang melaporkan keberadaan SR yang menjadi korban penculikan.
Wah, nazarnya ditunaikan langsung.
Nah, aksi gendong ini adalah nazar dari Kompol David.
David setelah keberhasilan mereka menemukan SR dan menangkap pelaku penculikan. Kompol David bahkan melaksanakan nazarnya.
Menggendong warga penemu korban penculikan ini keliling Mapolsek Tegalsari, Surabaya.
Jadi lebih sehat ya.
Tapi jadi ya warganya pun berasa aman juga ya bahwa ada polisi juga yang ikut bertanggung jawab atas kasus tersebut.
loh tuh ada hp

ya kedengeran itu

kita taruh rbs présiden